Anak yang akhlakless kadang-kadang.
Tapi kalau soal solidaritas kita nomor satu.
Ya. Cukup, cukup, cukup.
Jangan ada keributan lagi.
Ini menyangkut reputasi sekolah kita.
Jangan sampai sekolah Bhinneka mencatat buruk akan sekolah kita.
Semuanya ini akan menyangkut masa depan siswa dan siswi sekolah ini.
Pengumuman dari saya hari ini cukup sekian.
Dan kalian silahkan kembali ke kelas masing-masing.
Masih seperti hari-hari sebelumnya ya, Bung.
Muka itu tidak cerah, mendung.
Terus apa lagi e?
Masih galau, gagal move on.
Beta bilang ya buat ale.
Hidup itu tuh cuma satu kali saja, David.
Jadi ale jangan isi dengan kesedihan karena ale gagal move on.
Kita itu dari SD diajarin untuk menghafal dan mengingat.
Bukan untuk
Makan.
Awasin dulu tasnya.
Yang pernah mencintai Nona Riva.
Tapi sekarang beta memilih untuk move on.
Hanya sebatas sahabat.
Berarti sekarang saingannya Farel udah gak ada dong.
Gue tahu kenapa lu bisa move on.
Pasti karena lu kepincut anak IPA itu kan si Bella.
Ale ini toh punya pemikiran ini paling kacau sekali ya.
Itu hal yang mustahil, kawan.
Udah deh lo ngaku aja, gak usah gengsi deh.
Itu tidak ember, itu tidak ember.
Davin, supaya ale tahu ya.
Beta ini lagi berusaha mendukung ale.
Dan Ale juga tahu toh beta ini sebagai Menteri Pertahanan Negara IPS.
Jadi tidak mungkinlah beta tidak patuh sama peraturan itu.
Gue percaya kok.
Kepada seluruh siswa SMU 2 Garuda.
Diharapkan segera berkumpul di aula.
Yuk kumpul yuk.
Eh, jangan dulu, bayar dulu dong.
Woi, tunggu dulu.
Kita punya kawan satu mana?
Gue gak tau, gue gak liat.
Nanti istirahat ya sekalian beta bayar. Eh, bayar dulu.
Gitu yang bayar Farel?
Bu, nanti ya Bu, dicatat dulu Bu.
Lapar mulu.
Lo pada ada liat Michelle?
Gua mau Michelle dampingin gua di acara penyambutan pertukaran siswa.
Karena Michelle wakil ketua OSIS lo yang baru.
Belum ada serah terima jabatan.
Jadi wakil ketua OSIS lo itu adalah gue.
Gue kecewa banget, Al, sama lo.
Lo tuh gak pernah hargain gue.
Padahal kita tuh udah sahabatan lama banget.
Masa lo nyingkirin gue cuma demi deketin Michelle?
Bukan malah marah kayak gini.
Eh, udah, udah, udah, udah, udah.
Ya udah brother, udah.
Gak guna juga ngegas.
Mending kita dukung Aldino aja lah.
Kan kalau Michelle jadi wakilnya Aldino, kita dapat traktiran dari dia.
Lo pada udah kenal gue kan?
Sejak kapan? Gue tuh gak royal sama kalian.
Yang penting lo pada selalu dukung apa pun yang gue mau.
Udah kalau gitu tosan dulu biar nggak selek.
Aldino dicariin Pak Basuki.
Yuk, cabut.
Selalu tidak disiplin.
Macam mana sih?
Ini udah jam berapa ini? Udah jam berapa ini?
Mana udah ditunggu.
Pak, minggir, Pak.
Rem kau.
Pak, lagi ada acara juga sekolah ini, saya udah telat.
Eh, dengar dulu, sini. Eh.
Saya nunggu kau untuk acara itu yang di aula.
Kau kenapa terlambat?
Pak, gini Pak, sebenarnya saya itu nggak telat, Pak.
Ya cuman kan saya harus jemput pacar saya dulu. Sedangkan pacar saya ini kalau dandan tuh agak lama, Pak.
Gak ada apa, nggak usah dengerin, biasa botol kecap tuh ngomong kayak gitu. Enggak hoax.
Kalian kalau berantem aja kompak. Mau saya suruh ngedance di lapangan?
Kompak kali kau berdua. Kalau dihukum aja nggak mau. Lain kali yang disipilin dong.
Langsung ke aula ya.
Bapak ngapain masih di sini?
Ini saya mau ke aula.
Kita biasa mau ngobrol dulu bentar, Pak.
Iya, siap, siap. Nanti kalau ditanya apa-apa mainkan yang benar.
Gatel banget ya. Suka banget nih nyebar hoax sembarangan, males banget gue lama-lama.
Lu tuh yang gatel kalau nggak ngegas sama gue.
Ih, gebuk-gebuk manja.
Gabut banget sih, Bel.
Sama, gue juga gabut.
Bel, ya ampun Bel, gue udah gabut banget ini, Bel.
Sama gue juga gabut.
Ini tuh seminggu tapi berasa setahun tau gak sih kalau diskors gini.
Bel, Bel, ini udah hari keberapa, Bel?
Hari kedua atau ketiga gak sih?
Gue juga lupa.
Ini gue udah menglelah tau gak sih di rumah.
Tapi emang iya sih, Rin. Ternyata nggak sekolah itu jauh lebih capek ya.
Apa karena otak kita nggak dipakai buat mikir dan belajar ya?
Otak gue mau gue pakai terus ke mana-mana juga.
Emangnya lo kalau pergi-pergi otaknya ditinggal, makanya mikirnya lemot.
Eh, masih mending gue daripada otak gue dipakai untuk mikirin hal-hal jahat.
Tapi gue masih kepikiran nih Bel sama si Aldino.
Dia kenapa sih sekarang sok-sokan banget jadi guardian angelnya Michelle?
Awas aja ya kalau dia terus-terusan ngegagalin rencana gue.
Kebusukan dia soal Madam Pretty bakal gue bongkar.
Seperti yang saya sampaikan pada perwakilan murid IPA dan IPS sebelumnya.
Hari ini kita kedatangan siswa SMA Bhinneka.
Dalam rangka pertukaran siswa untuk misi perdamaian.
Dengan adanya misi perdamaian ini,
Saya harap tidak ada lagi kasus-kasus perpecahan antara IPA dan IPS.
Tanpa mengurangi rasa hormat.
Beta rasa negara IPA dan IPS ini tidak bisa berdamai begitu saja, Bapak.
Hanya karena ada siswa baru yang mempersatukan kita.
Karena perkara ini tidak mudah, Bapak.
Jadi orang lain itu tidak akan memahami dan mengerti.
Aturan adat dan istiadat yang ada di SMA 2 Garuda ini.
Jadi.

Mohon maaf Pak, tadi Nadif itu cuma bercanda.
Walaupun kita anak IPS dikenal sebagai anak-anak yang akhlakless kadang-kadang.

cukup cukup cukup
Jangan ada keributan lagi.
Ini menyangkut reputasi sekolah kita.
Jangan sampai sekolah Bhinneka mencatat buruk akan sekolah kita.
Semuanya ini akan menyangkut masa depan siswa dan siswi sekolah ini.
Pengumuman dari saya hari ini cukup sekian.
Dan kalian silahkan kembali ke kelas masing-masing.